PT Global Trans Energy International memulangkan 4 anak buah kapal tunda Henry yang lolos dari penyanderaan kelompok bersenjata saat berlayar dari Cebu, Filipina Selatan menuju Tarakan, Kalimantan Utara.
Awak kapal Tunda Henry yang selamat berangkat ke daerah asal menggunakan pesawat.
Mereka adalah Sembara Octavian berasal dari Koja, Jakarta Utara, Royke Fransi Montolalu dari Manado, Rohaidi dari Banjarmasin, dan Leonard Bastian dari Jakarta.
Perusahaan menanggung biaya pemulangan keempat kru kapal.
Saat ini PT Global Trans Energy International sedang berusaha memulangkan Lambas Simanungkalit, kru kapal yang ditembak dari Lahad Datu, Sabah, Malaysia.
Perusahaan berharap korban penembakan pembajak kapal ini bisa dirawat di Indonesia.
Sementara 4 kru kapal masih di tangan pembajak dan belum diketahui keberadaannya.
Perihal kru kapal yang masih ditawan pembajak, PT Global Trans Energy International mengaku belum mendapat tuntutan dari pembajak.
Kita sering masuk-masuk Filipina, jadi kalau pulang sekitar hampir 6-7 bulan lah. 7 bulan. 7 bulan sekali ya pulang ya. Ya, karena kalau itu sudah lama lah, karena kita masuk Filipina kan, jadi waktu kita kan terbatas sekali. Sudah lama ya Anda pulang? Ya, 7 bulan Bang ya. Ya, senang ketemu keluarga-keluarga.